Engkau telah mengabulkan doaku.
Putriku Rara Santang sudah datang dengan selamat.
Alhamdulillahirabbil.
Kamu pulang dengan selamat.
Di mana saudara-saudaramu, Nak?
Di mana Raka?
Siapa Kisanak?
Di mana Kisanak berada?
Kenapa engkau menginjakku?
Kalau jalan hati-hati.
Aku tidak bermaksud untuk menginjakmu.
Bersikaplah belas kasih kepada semua makhluk ciptaan Allah.
Niscaya Allah akan mengasihimu.
Dan Allah akan mengabulkan doa-doamu.
Terima kasih, cacing.
Kenapa kamu bersedih?
Apa yang engkau pikirkan?
Aku ingin pulang ke tanah Jawa tercinta.
Tapi aku sama sekali tidak mempunyai uang.
Mintalah kepada Allah.
Berdoalah dengan kerendahan hati.
Allah tidak pernah menolak doa-doa hambanya.
Hamba ingin pulang ke tanah Jawa, ya Allah.
Untuk mensyiarkan agama Islam.
Aku hanya seorang cacing.
Aku akan membantumu.
Pulang ke tanah Jawa.
Ke tanah Jawa.
Bagaimana caranya, Paman?
Aku tidak mempunyai uang.
Untuk membayar paman.
Jangan pernah meremehkan orang lain.
Aku tidak bermaksud meremehkan paman.
Tapi terima kasih, Paman.
Aku.
Mau ke mana, Paman?
Kamu mau pulang ke tanah Jawa, bukan?
Seekor cacing tidak bisa terbang.
Tidak bisa berenang.
Tapi dia bisa menembus.
Tanah yang dalam.
Dinda Kentring Manik. Untuk apa Kanda?
Dinda juga sakit, Kanda.
Dinda sakit memendam rasa cemburu yang tidak tertahan lagi.
Untuk apa Dinda memperturutkan api cemburu?
Yang hanya akan membuat hati tersiksa dan juga merana.
Bagaimana Dinda tidak cemburu, Kanda?
Yunda Subalarang memiliki anak yang istimewa.
Mereka menguasai kitab-kitab sastra dan ilmu pemerintahan.
Serta mempunyai ilmu kanuragan yang mumpuni.
Sedangkan putraku, Surawisesa.
Kanda tidak pernah membeda-bedakan putra dan putri Kanda.
Tapi semua orang tahu bahwa Kanda tidak menyukai putra kita Surawisesa.
Kanda selalu saja memberinya hukuman.
Menghukum bukan berarti membenci, tapi mendidik.
Agar Surawisesa bisa tahu dengan tugas dan tanggung jawabnya.
Jika kelak dia menjadi seorang pemimpin.
Bersiaplah Kian Santang.
Sebentar lagi kita akan tiba di tanah Jawa.
Kian Santang, lihat di sana.
Apa benar Kisanak ini tanah Jawa?
Mereka mengenakan batik.
Alhamdulillah kita sudah sampai di tanah Jawa, Kisanak.
Kian Santang, tugasku sudah selesai.
Sampurasun, Paman.
Maaf, Paman.
Aku berasal dari Pajajaran.
Aku dari Tanah Suci.
Kalau aku boleh tahu.
Pajajaran masih jauh ya dari sini?
Bisa berbulan-bulan sampai sana.
Terima kasih, Paman, atas petunjuknya.
Dinda, ada kabar bahagia untukmu.
Semoga menjadi obat dari segala derita.
Kabar bahagia apa, Kakanda?
Dinda tidak sabar mendengarnya.
Yang Dinda rindukan.
Aku
Engkau telah mengabulkan doaku.
Rara Santang sudah datang.
Kamu pulang dengan selamat.
Di mana saudara-saudaramu, Nak?